Ditemani Ibu Negara Iriana Joko Widodo dan sejumlah pejabat tinggi negara.
Seperti Menteri Sosial Tri Risma Harini, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo,
Dan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Presiden mengunjungi Pasar Wojosongo di Kecamatan Jebres.
Seperti biasa, Jokowi membagikan bantuan uang dan sembako kepada warga.
Selain itu, Presiden Jokowi juga bertemu dengan sejumlah seniman di Taman Balekambang.
Dalam kesempatan itu, Presiden memberi bantuan kepada para seniman tradisional.
Seperti ketoprak, wayang orang, dan reog.
Para pelaku seni ini memang cukup terkena dampak pandemi COVID-19.
Kita tahu sudah 2 tahun ini vakum, tidak ada kegiatan, dan saya harapkan setelah pandemi bisa kita kendalikan, kita harapkan aktivitas itu bisa dimulai lagi.
Kita sangat berterima kasih atas kunjungan Bapak Presiden.
Paling tidak akan memberi spirit kepada kami bahwa kami sebagai seniman tradisi.
Dan aktivitas kami berkesenian di wilayah kesenian rakyat mendapat perhatian.
Ini menjadikan motivasi bagi kami untuk terus mampu berkarya.
Untuk tetap berkarya dan akhirnya nanti mampu menjawab zaman.
Presiden juga menyatakan akan merevitalisasi Taman Balekambang Solo, Jawa Tengah.
Sebagai pusat budaya agar kesenian tradisional punya wadah dan terus hidup.
Inilah momen Presiden Jokowi belusukan ke kota Solo setelah lebih dari 2 tahun.
Meniadakan kegiatan tersebut akibat pandemi.
Hal itu dilakukan seiring dengan instruksi Presiden.
Yang mulai melonggarkan penggunaan masker di ruang umum dan berbagai kegiatan masyarakat.